Hamparan buih ini terlihat hingga sekitar 1 km di Sungai Cileungsi, Desa Bojongkulur, Kabupaten Bogor.
Kondisi ini sudah terjadi dalam beberapa hari terakhir.
Warga khawatir setelah menemukan ikan-ikan di sungai ini mati mendadak.
Pengurus desa dan tim SAR setempat telah melakukan pemeriksaan dan menduga air sungai tercemar limbah industri di hulu Sungai Cileungsi.
Sebelumnya, video limbah di sungai ini sempat beredar di grup-grup percakapan dan jadi pembicaraan di media sosial. Di Villa Nusa Indah 5. Airnya hitam pekat dan sangat bau.
Laporannya hanya resah, tolong.
Jadi melalui media sosial atau melalui lainnya, terutama.

Bahwa keberadaan sungai ini sangat mengganggu pernapasan karena baunya yang sangat menyengat. Sungai.
Belum diketahui secara pasti asal muasal limbah di Sungai Cileungsi ini.
Warga berharap pemerintah daerah segera mengusutnya karena khawatir air sungai yang tercemar.
Akan mengganggu kesehatan mereka yang tinggal di bantaran sungai.
Muhammad Juanda, Bogor, Jawa Barat.